kita ke informasi terkait pelaksanaan ibadah haji dua ribu delapan belas
2018 di mana 450 haji asal Situbondo, Jawa Timur.
Tiba di Bandara Internasional Juanda pada Selasa dini hari.
Ya, sujud syukur langsung dilakukan oleh para jemaah haji.
Karena dapat menunaikan ibadah haji dengan lancar.
Meski dilanda badai saat wukuf.
Sebanyak 450 haji asal Situbondo, Jawa Timur.
Beserta petugas haji kloter pertama.
Embarkasi Surabaya tiba di Bandara Internasional Juanda.
Setelah menempuh perjalanan dari Jeddah selama kurang lebih 10 jam.
Para jemaah langsung melakukan sujud syukur.
Karena telah melaksanakan ibadah haji dengan lancar.
Dan tiba di tanah air dengan selamat.
Selasa ini rencananya akan mendarat 3 kloter.
Yakni di Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Bersamaan dengan embarkasi lainnya.
Seperti Padang, Palembang, hingga Bekasi.
Sementara itu, sebanyak 390 jemaah haji.
Debarkasi Jakarta Pondok Gede.
Pagi tadi tiba di Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur.
Sekitar pukul 7.30 waktu Indonesia Barat.
Jadwal ini mundur dari rencana semula.
Karena keterlambatan keberangkatan jamaah.
Dari Arab Saudi ke tanah air.
Sebelum dijemput oleh keluarga,
Para jemaah disambut oleh PPIH.
Sekaligus dilanjutkan pengambilan kopar dan air zam-zam.
Pihak keluarga tidak diperkenankan.
Masuk ke aula dan menunggu di lapangan parkir.
Untuk mempercepat proses pengambilan barang. Dan selanjutnya kita ke Surabaya langsung ke
Siang Rima, hingga saat ini berapakah jumlah jamaah haji yang tiba pada hari ini? Ya, Amelia, ada sekitar 450 lebih.
Ada kira-kira sekitar 480 jemaah haji.
yang sudah tiba di asrama haji pondok gede
Setelah pagi hari tadi.
Debarkasi Sukolilo tiba di Bandara Internasional Juanda.
Sekitar pukul 1 dini hari.
Dan baru selesai melakukan segala aktivitas pemeriksaan.
Sampai sekitar pukul 4 pagi hari tadi.
Masuk di Asrama Haji Sukolilo ini.
Dan langsung dilakukan pendataan.
Untuk menunggu menerima koper.
Kemudian juga menerima air zam-zam.
Yang dibagikan di Asrama Haji Sukolilo ini.
Dan mereka tadi pagi juga mengucap syukur.
Kemudian mengucap takbir.
dan juga mengucap syukur
Atas keberkahan yang mereka dapatkan.
Dengan selamat dan bisa segera bertemu.
Sekitar 1 jam yang lalu mereka semua.
Sudah bertemu dengan keluarga mereka masing-masing.
Ada yang masih dalam perjalanan menuju.
Ke kabupaten kota masing-masing.
Yakni ke Bondowoso, Situbondo, dan Banyuwangi.
Karena 3 kloter hari ini ada.
Tiga daerah yang langsung tiba pada hari ini.
Yakni daerah Situbondo, Bondowoso.
Dan sebagian mereka yang merupakan
Dan esok hari rencananya akan kembali.
Tiba juga 3 kloter.
Yakni kloter 4, 5, dan juga 6.
Yang merupakan kloter sebagian juga dari jamaah.
Berasal dari Kabupaten Banyuwangi.
Yang tiba pada esok hari sekitar pukul 3.
Dan pada hari ini semuanya.
Sudah berakhir dan proses-proses.
Semua sudah dilalui, mereka sudah.
Melakukan perjalanan pulang dan banyak sekali.
Hal yang mereka ceritakan pada hari ini.
Salah satunya adalah saat badai menyerang.
Pada saat wukuf di Arafah.
Dan pada saat badai itu justru.
Jemaah haji Indonesia bersyukur.
Karena mereka tidak biasa menghadapi.
Cuaca yang cukup panas di Mekah.
Dan cuaca panas tersebut merupakan.
Tantangan bagi jamaah haji Indonesia.
Yang memang tidak biasa.
Menghadapi cuaca yang cukup ekstrim.
Dan mereka berharap memang turun hujan.
Pada saat itu karena.
Mereka berharap untuk bisa menjalankan ibadah.
Dengan baik, mereka butuh suasana.
Yang segar, kemudian cuaca yang dingin.
Dan tiba-tiba saja hadir.
Disertai air yang cukup deras, hujan cukup deras.
Maka justru jamaah haji Indonesia.
Bersyukur dengan adanya hujan tersebut.
Dan mereka juga bersyukur bisa selamat untuk
Untuk menyelesaikan ibadah haji.
Sampai tuntas selama kurang lebih.
Sekitar satu bulan mereka lalui.
Hingga akhirnya bisa kembali ke tanah air.
Banyak hal yang diceritakan.
Dan terkait situasi yang berada di asrama haji.
Sendiri memang bisa diatasi cukup baik.
Bagi jemaah haji yang dijemput oleh keluarga.
Menggunakan kendaraan pribadi.
Mereka tidak boleh masuk ke dalam area.
Asrama Haji Sukolilo karena memang.
untuk menghadapi hujan tersebut
Dan juga proses pemulangan yang agar.
Lebih lancar dan.
Untuk mereka yang dijemput dengan menggunakan
Kendaraan umum atau kendaraan yang sudah.
Disediakan oleh Pemkab Kabupaten.
Kota masing-masing, mereka bisa.
Menggunakan bus yang masuk langsung ke dalam.
Asrama dan bisa diangkut langsung menuju.
Ke kabupaten kota masing-masing. Sementara.
Untuk keluarga tadi yang mereka dijemput.
Oleh keluarga ada sedikit keluhan karena.
Memang tidak cukup dekat jarak.
Antara Holmina yang berada di
Asrama Haji Sukolilo ini menuju ke tempat parkir.
Ada sekitar setengah kilometer bagi mereka untuk berjalan.
Walaupun mereka diantar oleh porter.
Untuk membawa barang-barang mereka.
Mereka harus mengeluarkan.
Biaya tambahan untuk memberi uang jasa kepada porter.
Meskipun tidak ada tarif.
Tapi mereka harus memberikan uang jasa kepada porter.
Dan harus berjalan kaki sepanjang sekitar.
Setengah kilometer dari Holmina.
Menuju ke tempat parkir.
Atau mungkin mereka bisa menggunakan.
Becak yang sudah standby di gerbang luar.
untuk berjalan ke tempat parkir
Setelah proses menunggu lama.
Yang berada di Asrama Haji Sukolilo ini.
Untuk menunggu barang dan juga air zam-zam.
Mereka harus kembali berjalan kaki.
Untuk bertemu dengan keluarga mereka masing-masing.
Namun setidaknya semua mereka sudah.
Dilalui dengan cukup baik.
Hanya evaluasi tersebut yang mereka harapkan.
Agar esok hari atau
Untuk jemaah-jemaah haji lainnya.
Tidak mengalami kendala serupa.
Dan mendapatkan fasilitas yang lebih lagi dari.
Pihak pelaksana penyelenggara haji ini.
Bagaimana proses pengecekan
Kesehatan jemaah haji setiba mereka.
Tiba di tanah air.
Dan apakah ada jemaah haji dari Surabaya?
Yang meninggal dunia di Tanah Suci?
Terkait meninggal dunia dan juga sakit.
Hampir tidak bisa dihindari.
Setiap tahunnya. Untuk tiga kloter ini.
Ada satu jemaah haji yang meninggal.
Ya, ini berasal dari Bondowoso meninggal dunia.
Di Madinah. Sementara
Dinyatakan sakit namun tidak cukup parah.
Karena sakitnya hanya karena dehidrasi.
Dan langsung dirawat di klinik kesehatan.
Dan pada hari ini juga bisa langsung pulang.
Dijemput oleh keluarga mereka.
Dan untuk proses pemeriksaan.
Kesehatan sendiri tadi.
Sekitar pukul 4 pagi.
Ketika berada di Bandara Internasional Juanda.
Begitu mereka mendarat kemudian.
Jadwal antrian untuk melakukan pengecekan.
Kesehatan, mereka langsung dilakukan pengecekan.
Dokumen-dokumen segalanya, kemudian juga.
Dilakukan pemeriksaan suhu tubuh.
Untuk mengetahui bagaimana kondisi kesehatan.
Mereka dan juga untuk mengantisipasi.
Adanya mungkin virus-virus yang
Mereka bawa atau mungkin juga ada.
Hal-hal yang menempel pada tubuh.
Jemaah haji ini yang nantinya.
Dikhawatirkan akan menular kepada jemaah.
Haji lainnya atau kepada.
Masyarakat yang berada di luar.
Area bandara tersebut. Maka pemeriksaan tersebut.
Dilakukan di Bandara Internasional Juanda.
Dan hingga saat ini.
Sudah terbukti tidak ada hal-hal yang
Perlu dikhawatirkan seluruh jamaah haji.
Dinyatakan lolos screening.
Dan dinyatakan sehat.
Dan juga bisa pulang bertemu keluarga mereka.
Masing-masing tidak ada hal serius yang dihadapi.
Meski ada sekitar 4 orang.
Tadi jemaah haji yang terpaksa.
Harus pulang menggunakan kursi roda setidaknya.
Semua sudah berjalan lancar dan tidak ada.
Hal serius yang dialami oleh jemaah haji.
Dari tiga kloter ini, Bondowoso, Situbondo,
Dan juga sebagian dari jamaah.
Banyuwangi. Amel. Baik, terima kasih.
Dari Surabaya, Jawa Timur.